Antara benci sama cinta.
Dan menurut saran aku,
Kamu jangan pernah terlalu benci sama seseorang.
Karena kita nggak tahu apa yang akan terjadi di depan.
Mungkin aja dari benci.
Kamu berbalik jadi cinta sama orang itu.
Tadi kamu bilang apa?
Kita nggak tahu.
Mungkin suatu hari nanti kamu akan.
Itu cinta loh.
Tadi gue liat Tasya perasaan.
Ngaco nih. Dua kali gue ngeliat Tasya di rumah gue.
Benci. Enggak. Benci. Enggak. Benci. Enggak. Benci. Benci.
Masa iya sih Tasya benci sama gue?
Tristan, ngapain sih lu percaya pakai gituan? Kita bisa ambil segala sesuatu dalam bentuk positifnya.
Positifnya benci adalah benar-benar cinta. Ya, tadi sampai di mana? Tadi sampai di benci.
Kafenya mewah banget ya, Mia. Coba kalau dari dulu kita kafenya kayak gini, pasti udah kaya.
Sebentar lagi Maudi bisa lebih.
Dari ini, tenang aja, sebentar lagi.
Sebenarnya ini pesta apaan sih?
Penghargaan buat apaan ya?
Sebenarnya ini acara penghargaan apa ya?
Terus siapa yang nyelenggarain?
Malam ini tidak ada penghargaan apa-apa, Mbak.
Tapi yang saya tahu seluruh restoran ini.
Udah direservekan sama Pak Tristan.
Oke, selamat malam semuanya.
Selamat malam, perhatian, perhatian.
Terima kasih untuk kalian semua yang udah mau datang ke dalam undangan saya.
Saya sangat mensyukuri dan saya sangat berterima kasih.
Untuk waktu yang kalian berikan.
Kalian masih bertanya-tanya kan dalam pikiran kalian,
Kenapa sih saya bikin acara seperti ini?
Oke, sekarang saya umumin kenapa saya bikin acara seperti ini.
Sebenarnya saya bikin acara ini.
Karena saya mau kasih penghargaan buat Kafe Pelangi.
Karena Cafe Pelangi mempunyai karyawan yang sangat amat spesial.
Tasya itu karyawan yang bukan cuma pinter nyanyi doang.
Dia juga jago masak.
Dan bukan cuma itu.
Dan sekarang saya menyatakan secara terbuka.
Pada kalian semua.
Kalau saya, Tristan.
Saya fans beratnya Tasya.
Oke, saya nggak ngomong panjang lebar.
Sekarang kalian semua have fun. Tasya, mau ke mana? Aku udah muak.
Udah aku lakuin. Terus kenapa kamu nggak puas-puas sih? Kenapa kamu nggak bisa keluar?

Kamu, Tristan. Bukan urusan aku. Tasya, kamu jangan pernah bilang itu masalah aku. Itu
Juga akan sebentar lagi menjadi masalah kamu. Dan mau nggak mau kamu.
Kamu akan peduli sama masalah itu. Kamu nggak usah susah usaha, Tristan. Karena semua usaha kamu bakalan jadi percuma. Kamu
Saran aku, kamu jangan pernah terlalu.
Kita nggak tahu apa yang akan terjadi di depan.
Mungkin aja dari benci.
Bilang apa? Jatuh cinta.
Kita nggak tahu. Mungkin suatu hari.
Nanti kamu akan jatuh cinta sama aku.
Sesuatu, Mi. Aku gak suka kalau ngeliat Tristan sama
Si Tasya berduaan.
Aku cemburu.
Jangan banyak uang, Mi.

kamu nggak usah susah susah tristan
karena semua usaha kamu bakalan jadi percuma
kamu denger ya
aku nggak akan pernah jatuh cinta sama kamu
aku benci sama kamu
ada garis tipis antara benci sama cinta
dan menurut aku kamu harus tahu
Ada garis tipis antara benci sama cinta.
Dan menurut saran aku, kamu jangan pernah terlalu benci sama seseorang.
Karena kita nggak tahu apa yang akan terjadi ke depan.
Mungkin aja dari benci, kamu berbalik jadi cinta sama orang itu.
jadi kamu bilang apa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.